Ya, angpau menjadi tradisi yang harus selalu ada dalam perayaan Imlek.
Namun kita tidak bisa pungkiri bahwa keturunan Tionghoa menguasai berbagai sektor usaha yang ada di Indonesia.
Ekonomi kita pun dan juga para pedagang yang ada di petak 9 pun ketularan cuannya.
Permintaan atau demand terhadap ornamen-ornamen menjelang Imlek meningkat.
Tapi yang jadi pertanyaan, apakah di tengah meningkatnya demand atau permintaan terhadap ornamen-ornamen Imlek ini,
Juga dibarengi dengan produk-produk lokal atau dalam negeri yang memadai atau justru harus impor lagi?
Kita akan temukan jawabannya selengkapnya.